hai pat ia
Cepet taruh kopinya.
Terus cepat keluar lagi.
Saya mau terima telepon dari Kang Mus.
Saya angkat teleponnya agak lama.
Barusan ada Sukanta.
Orang-orang suruhan Bang Edi.
Tadi nyerang pasar.
Yang mereka hajar Taslim.
Cuma badannya aja yang terasa sakit.
Gak ada tulang yang patah.
Di pasar bukannya ada tiga orang.
Yang dua lagi?
Tugas di dalam.
Mereka mau mengusir orang-orang di pasar.
Mereka cuma nanya rumah saya.
Ujang sama Kang Murad.
Yang mereka kejar.
Sama Kang Murad.
Iwan udah kena duluan.
Bubun berhasil lolos.
Dia orang baru di bisnis yang dulu pernah kita pegang.
Tapi nggak nempel di otak saya.
Dia pernah gagal dua kali.
Memangkas orang-orang di parkiran.
Di pasar dan di terminal.
Karena ada kalian.
Dia sudah gagal memangkas dari bawah.
Sekarang dia ganti strategi.
Mencoba memangkas dari atas.
Biar di bawah tetap aman.
Kalian harus cari.
Maaf, namanya nggak nempel di otak saya.
Dan kasih pelajaran kode etik jurnalistik.
Mereka bukan wartawan, Kang.
Terserah apalah istilahnya.
Belum ketarik semua.
Tapi bukan di tempat yang biasa.
Berarti nanti Kang Gobang pulang ke rumah kamu?
Iya, udah saya kasih tahu.
Saya mau tanya info lain soal Bang Edi.
Kang Mus udah ngasih arahan supaya dia aja yang langsung kita comot.
Buat dikasih pelajaran kode etik jurnalistik.
Kang Mus bilangnya begitu.
Ada mobil mau keluar.
Ada mobil mau keluar.
Kasih.

Bubun udah gak punya informasi yang lain.
Udah dia kasih tahu semua ke kita.
Saya bagian eksekutif.
jangan dajak mikir
Diajak mikir. Gimana, Jang? Kita.
Minta info dari Agus sama Yayat.
Kalau urusan yang dua orang itu.
Biar urusan anak-anak muda.
Biar mereka juga terbiasa olahraga.
terima kasih om
Tunjukkan bakat besar kamu pada saya. Kenapa kamu nggak gembira?
Karena di tempat kita yang lama ada jin.
Kenapa tempat kita pindah?
Tanya sama dia.
Kenapa tempat kita pindah?
Di tempat kita yang lama ada jin.
Aku baru bisa nelpon Bali.
Kamu sekarang udah kerja?
Tapi ada masalah.
Jadi beban pikiran sama perasaan aku.
Tapi nggak tahu harus cerita ke siapa.
Kita kan kenal udah lama.
Kalau kamu percaya sama aku.
Cerita ke aku aja.
Ini DP buat benerin motor saya.
Receh.
Kan tetap aja uang.
Nya satu.
Udah lama baru datang lagi.
Jadwal ke tukang cuci motor cukup seminggu sekali.
Selebihnya dicuci sendiri.
Kalau ke tukang cuci motor setiap hari, nanti nggak ada buat beli bensin.
Ah, bisa aja.